Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo naik turun bukit untuk menengok langsung.
Pemanfaatan gas rawa atau biogenic shallow gas di Desa Pegunungan, Kabupaten Banjarnegara.
Pemanfaatan gas rawa ini diharapkan menjadi semangat untuk mewujudkan desa mandiri energi di Jawa Tengah.
Api biru menyala di atas tungku kompor yang bersumber dari pemanfaatan gas rawa atau biogenic shallow gas.
Digunakan untuk menggoreng telur. Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menengok langsung.
Pemanfaatan biogenik shallow gas di Desa Pegundungan, Kecamatan Pejawaran, Kabupaten Banjarnegara.
Dengan kontur berbukit, Desa Penggundungan hingga saat ini sudah dialirkan biogenik shallow gas kepada 25 rumah.
Ganjar tampak naik turun menyusuri bukit dan sawah.
Untuk melihat rumah yang memanfaatkan gas rawa di Desa Pegundungan.
Senang hari ini spirit Desa Mandiri Energi bisa diwujudkan.
Dan ternyata Allah kasih rezeki kepada kita.
Di atas tanah yang kita injak itu ternyata ada sesuatu yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat, yaitu gas.
Dan teman-teman dari SDM Provinsi membantu.
Dan hari ini kita bisa berikan ya kepada warga.
Sementara sisa sekitar 138 rumah lagi nanti akan menyusul pemasangannya.
Dengan dibantu oleh Dinas Energi dan Sumber Daya Mineral Provinsi Jawa Tengah sebanyak 100 rumah.
Dan sisanya diadakan dengan swadaya desa.
Biogenic shallow gas membutuhkan kedalaman sumur sekitar 8 meter.
Nanti yang 38 dari desa liyane ben dibantu karo Pak. Dari desa
Tolong ini dirawat.
Tolong nanti ada yang mengelola.
Karena ini mesin, maka butuh pemeliharaan.
Dengan pemanfaatan gas rawa ini, maka masyarakat bisa lebih berhemat.
Pada Desa Pegunungan, Murti mengatakan iuran yang dibayarkan menjadi jauh lebih hemat, sekitar 50% daripada membeli gas LPG.
Ganjar berharap spirit desa mandiri energi ini bisa dikembangkan juga ke banyak daerah lain di Jawa Tengah.
Dengan mengadopsi model serupa.
Energi yang bersumber dari gas rawa ini juga berada di Grobogan dan Sragen, Jawa Tengah.
Ke depan akan dipetakan daerah mana lagi yang ada sumber gas rawa.
Di titik-titik yang terpetakan tersebut, nanti akan dibuat sumur-sumur untuk cadangan biogenik selogas.